Perhatian dari Kementerian Kesehatan sehingga tidak salah.
Kepala Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19, Doni Monardo menyatakan.
Insentif yang diberikan pemerintah kepada para tenaga kesehatan telah disalurkan.
Berdasarkan keterangan Menteri Kesehatan Terawan, insentif telah disalurkan sejak 22 Mei 2020 lalu.
Dan terus berlanjut hingga selesai.
Doni menambahkan Kementerian Kesehatan akan memastikan dana insentif yang diberikan tepat sasaran.
Tenaga medis dengan kategori dokter spesialis akan diberi insentif bulanan sebesar 15 juta rupiah.
Untuk dokter umum dan dokter gigi sebesar 10 juta rupiah.
Sementara tenaga keperawatan 7,5 juta rupiah, termasuk tenaga medis lain rata-rata sebesar 5 juta rupiah.
Namun menurut pengakuan sejumlah tenaga medis dari berbagai rumah sakit,
Hak perlindungan kerja selama masa pandemi dinilai masih kurang.
Hal ini berkaitan dengan masih belum maksimalnya pemenuhan.
Kebutuhan alat perlindungan diri serta belum meratanya insentif.
Dan hak perlindungan kesehatan bagi para tenaga medis yang bertugas.
Menanggapi hal ini, Ketua Umum Masyarakat Hukum Kesehatan, Dr. Mahesa Paranadipa,
Akan mengajukan judicial review dari sejumlah pasal dalam dua undang-undang yang berkaitan dengan tenaga kesehatan. Itu jauh dari kata memadai.
Hak fundamental. Hak fundamental itu adalah perlindungan diri, rasa aman, ya, kemudian jaminan kesehatan, ya kan?
Terutama petugas kesehatan.
Di saat kondisi ekonomi, pendapatan rumah sakit menurun,
Maka perlindungan terhadap petugas kesehatan tetap harus ada.
Jangan sampai justru pendapatan rumah sakit menurun.
Maka perlindungan terhadap petugas-petugas kesehatan juga tidak diperhatikan.
Nah, ini yang harus kita perhatikan bersama.
Makanya kenapa kita memperkuat itu di dalam undang-undang.
Dr. Mahesa mengajukan setidaknya pasal 9 Undang-Undang Nomor 4 Tahun 1999.
Tentang wabah penyakit menular.
Dan juga pasal 6 Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2008.
Tentang kekarantinaan kesehatan yang menyangkut masalah perlindungan tenaga medis.
Serta peran pemerintah terhadap tanggung jawab ketersediaan sumber daya.
Yang diperlukan dalam kekarantinaan kesehatan.
Tim Liputan CNN Indonesia.